Ngapain aja? Bibi ikut saya bukan sehari dua hari. Masa ngurus kamar saja?
Nggak bisa. Anu, Tuan. Anu, anu. Saya sudah rapikan, Tuan.
Lagi pula kemarin tidak seperti
Ini betul, Tuan. Di rumah ini hanya
Kamu karena istrinya sakit. Lalu siapa yang membuat kamu?
Saya berantakan. Apa ada orang
Lain yang masuk rumah ini? Kayaknya tidak ada, Tuan. Barangkali Nyonya. Nyonya? Nyonya siapa? Anu, Tuan. Nyonya Retno. Nyonya Retno? Dia
Ini jangan mengada-ngada. Nyonya Retno dan Nyonya
Erna sudah meninggal dunia. Orang yang sudah meninggal tidak mungkin.
Semua yang Wiratni katakan tidak masuk di akal. Betul, Tuan. Betul. Saya pernah melihat Nyonya Retno dan mengajak saya bicara.

Kosong seperti itu. Sekarang Wiratmi pergi dan tidak usah kembali ke
Rumah ini. Bawa uang ini sebagai pesangon. Tapi Tuan, Wiratmi dengar omongan saya. Silahkan.
Rumah ini. Baik, Tuan, saya pergi jika Tuan menginginkan ini. Tapi
Saya minta maaf kalau saya bersalah. Tapi semua.
Ini bukan saya yang melakukannya, Tuan.
Banyak ngomong. Pergi! Baik, permisi Tuhan. Nyonya.
Saya, Nyonya.

Belum tahu motivasi.
Perempuan, Bang Uda. Let, apa ada hubungannya dengan ilmu hitam?
Ilmu hitam? Betul, Ed. Seperti kasus yang
Beberapa bulan yang lalu yang meminta.
Korban wanita sebanyak 42 orang.
Lebih. Kasus ini masih dalam penyelidikan. Dan kita
Sebentar lagi juga Henry datang.
Kasihan bayi ini.
Tidak sempat menyusu air ibunya yang melahirkannya ini.
Tuh Henry datang.
Papa, papa, dadah papa, dadah papa.
ya coba pak
Itu akan membawa keberuntungan.
Aku akan memiliki segalanya dan mewarisi segala kekayaannya.
Nggak ngantor kamu ya?
Lagi enggak, Pak.
Saya baru dari rumah.
Sudah lama nggak nengokin rumah.
Aduh, aduh, aduh.
Oma jangan dipipis ya.
Oh ya, Hen.
Insya Allah lusa kita mengadakan selamatan.
Sekalian ngasih nama pada anakmu.
Boleh saja, Pak.
Ya, boleh ya?
Hah?
sampai jumpa di video selanjutnya
Mengucapkan terima kasih atas kehadiran.
Bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian.
Pada malam hari ini.
Kami ingin berbagi rasa.
Duka yang dalam.
Kami merasa berbahagia.
Kelahiran cucu kami.
Dalam waktu yang bersamaan,
Merasa sangat berduka.
Putri tunggal kami.
Maaf saya datang terlambat.
Anak yang diidam-idamkannya.